Kain lap kelir merah putih itu Rabu siang diserahkan peserta aksi kepada Wakil Ketua DPRD Kota Surabaya, Reni Astuti.
Sebagai simbol solidaritas dan keprihatinan atas abainya negara dalam melindungi pekerja rumah tangga atau PRT.
Mereka berharap wakil rakyat di Surabaya menyuarakan aspirasi mereka, mendorong DPR RI mempercepat pengesahan RUU perlindungan terhadap PRT.
Koordinator aksi Dia Puspitasari mengatakan aksi di Surabaya menjadi momentum untuk penegakan perlindungan bagi PRT.
Semakin lama ditunda, semakin banyak PRT yang menjadi korban kekerasan.
Kita bicara soal segenting apa, sebutuh apa gitu, urgensinya bagaimana kalau di kota Surabaya.
Ya ini loh, kasusnya di Surabaya majikannya itu sampai menewaskan namanya PRT anak Narsih itu.
Sampai kemudian kasus Narsih ini terjadi di kota kabupaten lain.
Apalagi ini juga tamparan keras dong bagi DPRD Kota Surabaya, bagi masyarakat Surabaya juga.
Supaya nggak timbul korban-korban narsi-narsi anak lainnya.
Dia menyebut nama Sunarsih, seorang PRT anak yang tewas setelah mengalami serangkaian penyiksaan oleh majikannya.
Seorang warga Surabaya, tepat 22 tahun lalu.
Sunarsih berusia 14 tahun kala itu.
Perempuan asal Pasuruan itu disiksa, dipaksa makan kotorannya sendiri, sampai tewas dalam kondisi terikat.
Dia menyebut kekosongan hukum membuat pelaku lolos dari jerat hukuman.
Tragedi Sunarsi diperingati menjadi Hari PRT Nasional.
Wilayahnya memang pembahasan RUU ada di DPR RI.
Tadi beliau-beliau ini menyampaikan bahwa apakah bisa kemudian DPRD Surabaya itu kemudian juga menyampaikan ke pusat.
Bahwa telah menerima.
Warga yang ada di sini ya untuk menyampaikan aspirasinya, kemudian mendorong agar dilakukan proses pembahasan terkait dengan RUU PPRT.
RUU Perlindungan PRT sudah diajukan hampir 19 tahun silam.
Sejak saat itu pula, RUU itu belum mendapatkan pengesahan.
Padahal pada 2016 RUU ini sudah masuk program legislasi nasional atau prolegnas.
Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.